Faktor mental menjadi hal yang diperhatikan Timnas Indonesia dalam usaha meraih 3 poin dalam laga perdana kualifikasi Piala Dunia 2000.
Melawan Malaysia di Stadion Gelora Bung Karno, Kamis 5 September.
Sementara bagi tim tamu, dukungan ribuan pendukung Indonesia di Stadion GBK.
Serta kecepatan dari pemain-pemain Indonesia menjadi hal yang akan mereka waspadai.
Sehari jelang pertandingan antara Indonesia versus Malaysia di laga kualifikasi Piala Dunia 2022,
Tim tamu menjalani latihan resmi di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Dilihat dari sejarah, tim Malaysia selalu kesulitan bila harus bertanding di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Sejak 2004, tim Harimau Malaya belum pernah sekalipun menang saat bertandang ke Stadion GBK.
Namun pelatih Malaysia Tan
Cheng Ho tidak akan terlalu merisaukan hasil dan rekor pertandingan sebelumnya.
Farizal Marlias dan kawan-kawan akan fokus menghadapi pertandingan.
Dan mencoba mencuri kemenangan di GBK.
Striker naturalisasi Malaysia, Muhammadu Sumareh yang sempat mengalami cedera,
Juga telah dalam kondisi bugar.
Defender also know the way how to stop them from scoring goal. Of course, coming for tomorrow match, that is a different ball game. Definitely, my players have to go into the field or the pitch with more focus and put a lot of effort for the tomorrow match.
Sementara tim nasional sepak bola Indonesia juga telah dalam kondisi siap untuk menjalani pertandingan melawan Malaysia.
Bagi pelatih timnas Indonesia, Simon McMenemy, pertandingan melawan Malaysia ini adalah pertandingan penting yang penuh gengsi.
Tak hanya mempersiapkan faktor teknis, faktor non teknis seperti
Mental bertanding juga menjadi perhatian dari pelatih asal Skotlandia tersebut.
Dukungan ribuan pendukung yang datang ke Stadion GBK dipastikan juga akan menjadi penambah motivasi Andritany dan kawan-kawan.
We have a plan. We want to stick to the plan. That plan is based

We focus and keep that mentality for 90, 95, 96 minutes all the way?
ini adalah pertanyaan besar
Is the big question. We know we have good players, so do Malaysia.
The question of mentality is a big one for us.
We keep that mentality and that effort, that motivation throughout the
Full game. If we can do that, I think that gives us a great chance of taking 3 points.
Rivalitas antara Indonesia dan Malaysia di dalam maupun di luar lapangan memang membuat pertandingan antar kedua negara ini selalu menarik untuk ditunggu.
Erlangga Wisnu Aji, Fikri Adin, Jakarta.